Trade Expo Indonesia ke-38 resmi dibuka.
Tahun ini yang mengangkat tema perdagangan yang berkelanjutan.
Untuk ketahanan ekonomi dunia dibuka oleh Presiden Joko Widodo secara virtual.
Menurutnya pameran ini membuka peluang transaksi yang lebih besar.
Karena mempertemukan eksportir Indonesia dengan pembeli potensial.
Yang ingin melihat produk dan bernegosiasi secara langsung.
Wakil Menteri Perdagangan Jerry Sambuaga berharap penyelenggaraan TEI tahun ini.
Dapat memberikan kontribusi peningkatan ekspor.
Dengan target transaksi dagang sebesar 11 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar 172,7 triliun rupiah.
Saat ini Indonesia diklaim telah memiliki 38 perjanjian perdagangan.
Baik bilateral, regional, dan multilateral yang terdapat di seluruh dunia.
Sehingga membuka peluang dagang ke pasar non tradisional.
Seperti ke Timur Tengah, Asia Selatan, dan Afrika.
Penyelenggaraan TEI tahun ini diharapkan dapat memberikan kontribusi peningkatan ekspor.
Dengan target transaksi dagang sebesar 11 miliar US dollar.
Dan dalam pelaksanaan TEI tahun ini akan dilakukan penandatanganan.
Yang sampai saat ini telah tercatat sebanyak 187 MOU dari 32 negara.
Yang akan ditandatangani setelah peresmian acara pembukaan Trade Expo ini.
Menko Perekonomian Airlangga Hartarto menyebut transaksi TEI tahun 2020.
Paling besar dari pembeli asal Tiongkok sebesar 10,78 miliar dolar Amerika.
Disusul India.
Ia berharap realisasi transaksi dagang pada TEI 2023 bisa melebihi pencapaian realisasi tahun 2022.
Yang sebesar 15,8 miliar dolar Amerika karena pandemi telah berakhir.
Tahun lalu situasi masih setengah COVID.
Tahun ini kita sudah.
Bebas dari COVID.
Maka kalau sudah merdeka dari COVID, dagang harus lebih lancar.
Dan ditambah lagi dagang harus lebih laris manis.
Trade Expo Indonesia dinilai menjadi sarana bagi para pengusaha.
Yang membutuhkan informasi mengenai tren produk dan layanan bisnis.
Di berbagai bidang industri.
Sehingga membantu Freddy yang menggeluti bisnis di bidang pengemasan.
Sebetulnya kan kita packaging, material packaging untuk membungkus.
Nah, saya visitor ke sini, saya ingin lihat ada proses apa di sini.
Siapa tahu ada yang ada perlu bahan-bahan untuk saya punya ini.
Di samping itu saya juga ngantar istri saya, dia bidang mutiara.
Jadi ada dua bisnis.
Trade Expo Indonesia membuat pengusaha lokal bisa dikenal luas dunia.
Seperti Feriza Koko Nusantara.
Yang baru 2 tahun.
Berbisnis briket dari tempurung kelapa.
Selain ekspor ke Jepang, Indra Feriza berharap bisnisnya.
Kian dilirik oleh pembeli dari mancanegara.
Ini kesempatan juga buat pengusaha lokal kayak saya.
Untuk mengembangkan produk-produk Indonesia.
Mbak. Jadi kayak lebih ya ingin mengenakan produk Indonesia di mancanegara lah.
Dan juga karena base saya di Lampung kan, untuk Sumatera.
Sana tuh emang cukup banyak pasokan arang kelapa.
Dikirim gitu aja, Mbak.
Nggak diolah lagi.
Padahal kan bisa diolah lagi.
Menjadi harga yang lebih tinggi.
Dalam bentuk briket ini.
Karena kalau misalnya arang kelapa dijual langsung itu harganya jatuh banget.
Trade Expo Indonesia ke-38 diikuti oleh 1.542 eksibitor.
11.322 buyer atau pembeli dari 144 negara.
Misi pembelian yang terdiri dari 180 MOU dan 7.

pameran digelar mulai dari tanggal delapan belas oktober dua ribu dua puluh dan tujuh letter on intent
pameran digelar mulai dari tanggal delapan belas oktober dua ribu dua puluh dan tujuh letter on intent

Produk yang ditampilkan terbagi dalam 7 kategori, yaitu
Kecantikan dan kesehatan.
Mebel dan dekorasi.
Serta makanan dan minuman.